Sebuah gudang penyimpanan bunga dan 7 kios bunga di kawasan Wastu Kencana, Kota Bandung, Jawa Barat, hangus terbakar Senin malam.
8 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Petugas menduga kebakaran terjadi karena hubungan pendek arus listrik di gudang penyimpanan bunga.
Kita alhamdulillah kurang lebih 15 menit kita sudah dapat memadamkan api.
Kios kembang, Pak. Kios kembang kurang lebih ada 7 atau 8 kios dengan di bawah ada gudang.
Meski tidak ada korban jiwa dan yang terluka, kerugian yang dialami ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Kebakaran hebat melanda kawasan Jalan Ahmad Yani RT 04, Kelurahan Tungkal 6 Kota, Kecamatan Tungkal Ilir, Tanjung Jabung Barat, Jambi pada Senin sore.
Warga melihat api disertai suara ledakan dari dalam kios dapur dan menduga berasal dari ampermeter listrik.
Api kemudian dengan cepat membesar dan membakar kios serta rumah di sekitarnya.
Asal mula api dari toko PJ, dari toko kas.
Nah, itu penyebabnya apa ya?
Konslet listrik kalau untuk sementara kalau aku tengok tadi itu kan dari.
Unit pemadam kebakaran pun dikerahkan untuk memadamkan api.
Mobil pemadam dari Yayasan Budi Luhur dan satu unit mobil water cannon milik Polres Tanjung Jabung Barat juga ikut diperbantukan.
Setelah berjibaku selama 2 jam, petugas gabungan dibantu warga.
Akhirnya dapat menguasai api sepenuhnya.
Sedikitnya 14 bangunan ludes terbakar.
Terdiri atas 6 rumah.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Tetapi 8 orang yang terdiri atas warga dan petugas damkar terluka saat berupaya memadamkan api.
Kerugian diperkirakan mencapai 1 miliar rupiah.
Toko kelontong tiga lantai di Jalan Jati Raya, Pulo Gadung, Jakarta Timur, Senin sore terbakar.
Petugas Gulkarmat Jakarta Timur yang datang ke lokasi.
Langsung menuju lantai dua rumah menggunakan tangga untuk mencari.
Mencapai titik api.
Menggunakan selang sepanjang 15 meter, petugas mencapai titik api terakhir di lantai 3 toko.
Dalam waktu hampir 1 jam api dapat dipadamkan.
Petugas menduga kebakaran terjadi karena korsleting di bagian belakang toko.
Tim Liputan CNN Indonesia.